Kuasa hukum Putri Candrawati, Febri Diansyah menegaskan kliennya tidak mengetahui apalagi melihat langsung kejadian penembakan Yosua.
Hal ini menurutnya dibuktikan saat Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan melakukan pengecekan ke tempat kejadian perkara, yakni rumah dinas Ferdy Sambo.
Saat pengecekan TKP oleh majelis hakim, kuasa hukum Putri Candrawathi menunjukkan di mana posisi Putri saat kejadian penembakan.
Yang menurutnya mustahil mendengar percakapan antara Ferdy Sambo, Richard Eliezer, dan Yosua Hutabarat.
Ataupun melihat langsung kejadian penembakan yang menewaskan Yosua. Kalau dari tempat tidur Bu Putri pada saat itu di dalam kamar, kalaupun pintunya terbuka ya, kalaupun pintunya terbuka, itu tetap tidak bisa melihat dan tidak mengetahui peristiwa penembakan. Itu secara jelas tadi bisa kita lihat. Apalagi sebenarnya dari fakta kita menemukan bahwa pintunya sebenarnya tertutup pada saat itu. Itu yang pertama.
Di rumah Duren 3. Nah, kalau kita mundur sedikit di rumah Saguling, tadi ada beberapa lokasi yang dilihat.
Tapi kami mengajak untuk fokus di lantai 3.
Di lantai 3 kan ada satu keterangan yang mengatakan seolah-olah Bu Putri ada di sana.
Dan bahkan Ini terkait pemberian hadiah setelah penembakan.
Bukan, bukan di lantai 3 ketika Ricky pertama dan Richard pertama kali dipanggil.
Nah, pada saat itu tadi dilihat bahwa ada ruang tamu.
Kemudian antara ruang tamu dengan kamar itu sebenarnya jauh ya, ada koridor yang cukup lebar dan ada lemari.